Sementara itu KPK memeriksa anak Setia Novanto, Duwina Mikaela, pada hari ini.
Duwina diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Dirut PT Quadra Solution Anang Sugiana Sudiharjo.
Duwina tiba di gedung KPK sekitar pukul 9.50 menit dan enggan berkomentar terkait pemeriksaannya.
Duwina diperiksa dalam kapasitasnya sebagai mantan komisaris PT Murakabi Sejahtera.
Yang merupakan konsorsium proyek KTP elektronik.
Dalam pemeriksaan ini, KPK mendalami posisi kepemilikan saham dari PT Murakabi Sejahtera dan PT Mondalinado Graha Perdana.
Menurut jaksa, PT Murakabi Sejahtera merupakan perusahaan yang dikendalikan Novanto melalui keponakannya Irvanto Hendra Pambudi Cahyo.
KPK juga telah memblokir rekening dari istri Novanto dan kedua putra dan juga putri Novanto.
Hari ini anak Setya Novanto menjalani pemeriksaan sebagai saksi untuk tersangka di Rut PT Quadra Solution di KPK.
Anang Sugiana Sugiharjo. Sudah ada koresponden kami di sana, dan Nesya Megawati di gedung KPK Jakarta saat ini.
Nesya, pukul 9 lewat lebih tadi pagi begitu Anak Novanto sudah datang ke gedung KPK.
Sampai dengan saat ini bagaimana jalan pemeriksaan terhadap Putri Setia Novanto, Nesya?
Ya, selamat siang.
Lihat bahwasannya pemeriksaan masih terus berlanjut yang tadi dimulai sekitar pukul 10.
Dan memang tadi ketika Duwina sendiri tadi tiba.
Di KPK sekitar pukul 9.50, lalu kemudian langsung masuk untuk langsung diperiksa oleh tim penyidik KPK.
Apakah selesainya kapan dan bagiannya pemeriksaan sejauh ini masih belum bisa dipastikan.
Berapa lama, berapa jangka waktu dari pemeriksaan dari Duwina itu sendiri.
Karena sebelumnya memang Duwina juga pernah dipanggil oleh KPK sekitar bulan November lalu.
Tetapi Duwina dan juga putra Setia Novanto yakni Reza Herwindo mangkir ataupun tidak berhalangan hadir pada saat itu.
Untuk menghadiri pemeriksaan KPK.
Tetapi hari ini memang kemarin jurubicara KPK Febri Diansyah menyatakan ada dua putra putri Setia Novanto.
Yakni Duwina dan juga Reza akan diperiksa pada hari ini.
Tetapi dari jadwal pemeriksaan yang diperiksa hari ini hanyalah Duwina Michalea yang diperiksa sebagai saksi.
Sebagai saksi untuk mantan ataupun tersangka Anang Sugiana Sudiharjo.
Dan kapasitas Duwina Michaela ini adalah sebagai
Mantan komisaris dari PT Murakabi Sejahtera yang merupakan konsorsium dari PT ataupun konsorsium dari proyek IKTP.
Nah, KPK kali ini mendalami bagaimana kepemilikan saham dari PT Murakabi Sejahtera dan juga PT Mondalindo Graha Perdana.
Nah, sebelumnya ketika pada saat dakwaan KPK sebelumnya.
Reinhard, bahwa yang harus kita ketahui bahwasannya memang dalam kasus ini juga melibatkan banyak pihak.
Lalu berefek juga pada politik dan juga.
Yang lainnya. Dan juga memang dalam kasus ini KPK ataupun tidak berhenti pada nama besar dari seorang Setia Novanto.
Tetapi juga melibatkan bagaimana perkembangan sesuai dengan pengembangan penyidikan, juga melibatkan nama-nama dari keluarga Setia Novanto.
Ini dilihat dari bagaimana dakwaan jaksa yang ketika dalam dakwaan jaksa nama istri Setia Novanto yakni Desti Astriana Tagor dan juga Reza Herwindo.
Yang merupakan putra Setia Novanto disebut dalam dakwaan jaksa.
Keduanya disebut membeli.
Saham dari PT Murakabi Sejahtera yang merupakan konsorsium dari proyek IKTP.
Nah, ini yang juga akan didalami oleh KPK dalam kasus ini.
Bahwasannya apakah nanti akan seperti apa tentunya KPK mendalami dan juga tidak tertutup batasannya apakah hanya diperiksa sekali atau dua kali.
Tergantung bagaimana pengembangan sejauh mana seorang saksi diperiksa dibutuhkan keterangannya untuk bagaimana mengungkap sebuah kasus penyidikan ataupun kasus yang ditangani oleh pihak KPK.
Nah, dalam kasus ini.
Juga KPK telah memblokir dari rekening istri Setia Novanto dan juga Reza dan Duwina untuk mendukung proses penyidikan dari proyek IKTP. Reinhardt.
Baik, jadi sampai dengan saat ini proses pemeriksaan masih berlangsung. Kita akan nantikan bersama nanti.
Terima kasih Nesya Megawati, langsung dari gedung KPK di Jakarta.